Dan pencabutan surat keputusan pembekuan PSSI oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi disambut baik oleh pemain-pemain Surabaya United.
Di sela-sela latihan pada Rabu pagi, pemain-pemain Surabaya United Sahirul Kurnia dan juga Otavia Dutra mengaku senang mendengar kabar pencabutan pembekuan PSSI.
Para pemain berharap karir mereka di sepak bola tanah air dan internasional akan lebih baik setelah ini.
Harapannya untuk pencabutan ini kita ke depannya bisa ikut lagi di turnamen internasional, bisa ada timnas-timnas lagi.
Di usia 19, 20 maupun senior, untuk liga di dalam negeri bisa lancar kembali seperti itu.
Saya berharap itu dan mudah-mudahan ya bisa dicabut, kompetisi bisa balik seperti biasa ya, kompetisi bisa resmi dari FIFA.
Nanti Indonesia bisa maju, bisa timnas bisa kompetisi.
Lagi internasional dan tim bisa juga kompetisi Asia ya.